Apakah Anda mewakili Saka mengajukan upaya hukum banding atau PK terhadap putusan pengadilan yang menghukum Saka?
Jawab pertanyaan yang sangat simpel ini? Sebab kalau Anda tidak banding, Anda tidak PK, kalau ya, maka semua pernyataan Anda menjadi gugur terpatahkan.
Kenapa Anda tidak upaya hukum?
Kalau memang Anda merasa kliennya tidak bersalah, jadi tolong dijawab melalui media atau di ke IG gua ini.
Atau tolong para wartawan nanya ke pengacaranya Saka, apakah Anda banding atau PK atau upaya hukum apa?